Saat bertemu dengan Wakil Ketua DPR Fadli Zon, pihak keluarga korban aksi 22 Mei.
Menyatakan akan mengadu ke Komnas HAM hingga PBB.
Sementara itu, Kapolri Jenderal Tito Karnavian menjenguk anggota Polri di rumah sakit yang menjadi korban kerusuhan.
Perwakilan tiga keluarga dari total 10 korban meninggal dunia dalam peristiwa kerusuhan 22 Mei.
Menemui Wakil Ketua DPR Fadli Zon di gedung MPR Senayan, Jakarta pada Senin siang.
Mereka menyampaikan aduan dengan membawa total 32 dokumentasi foto dan video aksi kekerasan.
Yang diduga dilakukan oknum aparat keamanan.
Didin menjelaskan anaknya yang berusia 15 tahun ikut menjadi korban meninggal dunia.
Akibat tertembak peluru tajam pada kerusuhan 22 Mei lalu.
Hingga saat ini, Didin mengaku belum menerima hasil otopsi kematian putranya. Ini yang mengatakan bahwa
Sementara itu, kuasa hukum keluarga korban menyatakan.
Pihaknya akan menyampaikan pengaduan ke Komnas HAM.
Bahkan hingga ke PBB.
Hasil otopsi terus terang aja saya belum terima sampai sekarang.
Jadi memang tidak ada.
Jelas pembunuhan soalnya.
Apalagi kalau peluru bersarang di dalam tubuh itu apalagi.
Kalau bukan pembunuhan.
Itu peluru tajam, bukan peluru karet.
Pada Senin malam, Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Menjenguk 9 anggota Polri korban kerusuhan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kunjungan Kapolri tersebut didampingi Kadiv Humas Polri dan Kabid Humas Polda Metro Jaya.
Para korban Polri yang dirawat di rumah sakit tersebut.
Mengalami luka pada bagian kepala, kaki, dan rahang.
Menurut Kadif Humas Polri, Irjen Pol Muhammad Iqbal,
Kunjungan Kapolri ini diharapkan dapat membangkitkan semangat para korban.
Untuk mengabdi kepada negara.
Akibat diserang oleh perusuh.
Sementara yang sangat berat itu 9.
Ada yang rahangnya patah, ada yang kepalanya pecah, dan lain-lain.
Itu saja, mudah-mudahan dengan kehadiran Pak Kapolri.
Semangat personel pengamanan kita.
Menjadi bangkit lagi karena bapaknya sudah menjadi.
Seperti diberitakan menjelang dini hari,
Terjadi kerusuhan dari aksi unjuk rasa pada 21.
Sampai 22 Mei lalu.
Dilaporkan sebanyak 10 orang meninggal dunia.
Dan ratusan lainnya mengalami luka-luka.